Pendaftaran verifikasi partai politik baru menjadi badan hukum mulai dibuka pada Selasa 24 Mei hingga 29 Juli.
Sebanyak 6 partai sudah mengajukan pendaftaran ke Kementerian Hukum dan HAM.
Sesuai Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2011 tentang Partai Politik.
Verifikasi partai politik menjadi badan hukum harus dilakukan selambat-lambatnya 2,5 tahun sebelum pemilihan umum.
Dalam pembukaan pendaftaran verifikasi 24 Mei.
Sudah ada 6 partai baru yang siap mendaftar.
Yakni Partai Idaman, Partai Solidaritas Indonesia, Partai Rakyat, Partai Indonesia Kerja, Partai Pribumi, dan Partai Beringin Karya.
Sejumlah persyaratan harus dipenuhi partai politik baru agar lolos verifikasi yang akan diumumkan pada bulan Oktober nanti.
Kan ini kan dia akte notarisnya.
Dan dia akan
Namanya menyerahkan dokumen-dokumen data-data yang harus ke verifikasi kantor.
Apa-apa lagi banyak ya kantornya, pengurusnya di daerah DPD, DPC, kantor kecamatan.
Nanti ini akan kita verifikasi.
Sekarang daftarkan dulu ke pengurusannya.
Nanti ini kita akan bentuk tim memverifikasi ke daerah-daerah.
Benar enggak ada orangnya di situ pengurusnya, benar enggak ada kantornya.